Kita beralih ke kabar Sidak Ramadan.
Mengantisipasi tindak kejahatan jelang Lebaran,
Kepolisian Polres Mojokerto menggelar patroli di kawasan perbankan dan toko emas.
Di Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto, Senin pagi.
Tak hanya itu, polisi juga menyiagakan anggota bersenjata lengkap.
Mendatangi satu persatu kantor perbankan di Kecamatan Mojosari.
Selain kawasan perbankan, petugas juga melakukan penyisiran di toko-toko emas.
Di Pasar Legi dan Pasar Mojosari.
Dalam patroli tersebut, selain memeriksa sejumlah kamera CCTV,
Polisi juga memeriksa kesiapan anggota keamanan atau security.
Petugas mengimbau agar manajemen bank dan pengunjung.
Untuk selalu waspada serta tidak menggunakan barang berharga yang memancing kriminalitas.
Polisi juga menyediakan pengawalan kepada nasabah bank.
Yang mengambil uang dengan jumlah besar.
Kapolres Mojokerto mengaku gelaran patroli ini.
Untuk mengantisipasi tindakan kriminalitas di bulan puasa dan menjelang Lebaran.
Pihaknya akan menyiagakan puluhan anggota bersenjata lengkap.
Di setiap kantor perbankan dan toko emas.
Kita patroli skala besar, utamanya adalah di daerah-daerah perbankan dan juga di toko-toko emas. Karena kita belajar dari pengalaman selalu menjelang di bulan-bulan suci Ramadan ini, para pelaku selalu mengincar perbankan dan juga toko-toko emas.
Patroli terhadap sejumlah objek vital di wilayah hukum Polres Mojokerto.
Akan rutin dilakukan menjelang Lebaran.
Untuk memberikan rasa aman terhadap masyarakat.
Serta menekan angka kriminalitas.